Satu hari setelah pelantikan 34 Menteri Kabinet Indonesia Maju,
Presiden Joko Widodo langsung menggelar rapat paripurna perdana di Istana Merdeka, Jakarta.
Rapat dilakukan untuk memberikan arahan kerja dalam 5 tahun mendatang.
Sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Satu persatu Menteri Kabinet Indonesia Maju dan sejumlah kepala lembaga negara tiba di Istana Negara.
Para menteri ini kemudian menuju Istana Merdeka untuk mengikuti rapat perdana kabinet yang dibentuk pada Selasa kemarin.
Dalam arahannya, Presiden Joko Widodo kembali menegaskan bahwa tidak ada agenda menteri.
Melainkan agenda bersama bagi negara.
Ia juga sempat mengingatkan agar menteri patuh pada etika dan juga keputusan rapat yang telah ditetapkan.
Selain diikuti oleh 34 menteri, rapat juga diikuti oleh sejumlah kepala lembaga negara.
Seperti Kapolri, Kepala BIN, dan Panglima TNI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Bapak Wakil Presiden.
Beserta para Menko, para menteri.
Kepala lembaga yang hadir.
Pada sidang paripurna yang pertama pada pagi hari ini.
Saya ingin menyampaikan beberapa hal yang harus kita ketahui bersama.
Yang akan kita kerjakan.
Kerja-kerja besar yang akan kita lakukan dalam 5 tahun ke depan.
Yang pertama yang ingin saya sampaikan.
Sekali lagi ini saya perlu saya ulang.
Bahwa tidak ada visi misi menteri.
Yang ada adalah visi misi presiden dan wakil presiden.
Ini tolong dicatat karena dalam lima.
Tahun yang lalu ada satu, dua, tiga menteri yang masih.
Belum paham mengenai ini.
Jadi dalam setiap rapat, baik rapat paripurna,
Di dalam rapat-rapat terbatas.
Di dalam rapat-rapat internal.
Itu adalah sebuah payung hukum.
Kalau sudah diputuskan di dalam rapat.
Jangan sampai di luar masih diributkan lagi.
Silahkan ramainya di dalam rapat.
Mau debat di dalam rapat saya dengarkan.
Tapi kalau sudah diputuskan,
Dengan segala risiko harus kita laksanakan.